Dua tim yang baru saja mendapatkan pemulihan status dari PSSI, Persebaya Surabaya dan Persema Malang.
Langsung mempersiapkan diri untuk mengikuti kompetisi musim 2017.
Meskipun belum ada pelatih kepala, Persebaya sudah melakukan latihan dan juga seleksi pemain.
Sedangkan Persema Malang gencar melakukan latihan sebelum akhir bulan ini.
Untuk menentukan pemain dan juga pelatih yang akan bergabung untuk bermain di Liga Nusantara.
Tim Persebaya Surabaya menggelar latihan di lapangan Persebaya Surabaya.
Sejumlah pemain muda berlatih bersama para pemain senior Persebaya.
Seperti kapten kesebelasan Mat Halil, Dedi Sutanto, dan Jeffrey Prasetyo.
Latihan ini bertujuan untuk menjaga kondisi fisik pemain dan juga sebagai ajang seleksi pemain.
Persebaya pun sudah mempersiapkan diri dengan regulasi baru yang dikeluarkan PSSI untuk musim 2017.
Untuk berlaga di divisi utama.
Persebaya terus mencari talenta muda berusia di bawah 25 tahun.
Mereka menyeleksi para pemain muda dari binaan klub lokal.
Seleksi ini untuk mempermudah pelatih kepala yang nanti akan ditunjuk.
Untuk membangun skuad Persebaya musim
Tinggal milih aja karena mereka sudah terbiasa latihan bareng.
Tinggal kita mana yang kita butuh, pemain mana yang posisinya di mana.
Ya, itu nanti kan tinggal milih aja.
Oh belum, karena ini kan.
Belum ada head.
Belum ada pelatih kepalanya, ya saya hanya sementara ini yang meramut. Ya.
Persebaya sudah dijadwalkan akan mengikuti turnamen Kapolda Jawa Tengah.
Untuk mempersiapkan diri mengarungi musim 2017.
Sementara itu, bertempat di lapangan Batalion Kesehatan Karangploso, Kabupaten Malang.
Persema mulai menggelar latihan intensif Kamis pagi.
Latihan ini dilakukan menghadapi kompetisi Liga Nusantara.
Pasca pencabutan sanksi dan pemulihan status keanggotaan di PSSI.
Pemain yang mengikuti latihan.
Dipimpin direktur teknik, para pemain serius untuk menjalankan latihan.
Persema masih akan melakukan penambahan jumlah pemain.
Manajemen juga akan mengontrak pelatih sebelum Liga Nusantara Maret nanti bergulir.
Target Persema kalau memang ditaruh di Linus.
Kita minta itu kalau bisa juara dan bermain di posisi nasional dulu.
Manajemen Persema menargetkan akhir bulan ini personil tim dan ofisial termasuk pelatih sudah terbentuk.
Gali Apriansyah, CNN Indonesia.